Satu orang terluka dan dua rumah serta satu warung di Depok, Jawa Barat rusak parah terkena ledakan.
Polisi masih menyelidiki asal ledakan yang juga berasal dari saluran air.
Dusniati atau Desi mengalami luka bakar di beberapa bagian tubuh.
Ia berada di dalam rumahnya di perumahan Pondok Sukmajaya Permai, Depok saat terjadi ledakan pada Minggu pagi.
Menurut Desi, ledakan berasal dari depan rumahnya.
Ledakan juga menimbulkan lubang besar di bagian depan rumah Desi.
Pas itu saya masuk lagi, pas mau masuk, boom gitu, meledak. Saya itu kayak terbang, tapi nggak jatuh.
Menurut polisi, ledakan terjadi sekitar pukul 8 Minggu pagi. Ledakan berasal dari saluran air.
Memang masih kita telusuri informasi yang kita dapatkan di TKP dan keterangan dari warga di sekitar bahwa api tersebut berasal dari aliran got yang ada di depan rumah masing-masing rumah warga tersebut.
Polisi masih akan meneliti.
Apakah ada pipa gas di saluran air?
Untuk penyelidikan lebih lanjut, Puslabfor Brimob Kelapa II Depok akan diterjunkan ke lokasi.
Fahmi Febrian, Depok.